Pandemi COVID-19 akhirnya menembus angka 10 juta kasus positif di seluruh dunia.
Dengan angka kematian lebih dari 500 ribu jiwa.
WHO mencatat Amerika Serikat, Brazil, dan Rusia merupakan tiga negara tertinggi dengan kasus positif.
Upaya pembatasan, restriction hingga new normal hanyalah upaya untuk menekan penyebaran virus COVID-19.
Sekaligus untuk mengurangi beban para tenaga medis agar tidak kewalahan.
New normal masih akan terus berlangsung sepanjang tahun sampai vaksin COVID-19 ditemukan.
Namun perjalanan menemukan vaksin masih sangat panjang. Bahkan WHO menargetkan pada tahun
Pengembangan produksi vaksin COVID-19 dan perawatan medis membutuhkan biaya sekitar 30 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 425 triliun rupiah.
Organisasi Kesehatan Dunia mencatat setidaknya ada ratusan
Kandidat vaksin tercatat di WHO, di mana 17 kandidat sudah melalui proses evaluasi klinik.
Dan 132 kandidat melalui proses evaluasi praklinik.
Setidaknya ada dua perusahaan berada di posisi terdepan dalam pembuatan vaksin.
Yakni perusahaan farmasi asal Inggris AstraZeneca yang berkolaborasi dengan Universitas Oxford dan Moderna.
Di Indonesia, Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, Kementerian Riset dan Teknologi.
Berada di garis depan untuk riset vaksin ini.
Yang lain adalah PT Bio Farma Indonesia yang menggandeng perusahaan asal Tiongkok dan PT Kalbe Farma dengan perusahaan Korea Selatan.
Yang menjadi masalah adalah siapa yang pertama kali mendapat jatah apabila vaksin sudah tersedia dan mulai didistribusikan.
Setidaknya ada tiga kelompok prioritas ketika vaksin tersebut tersedia.
Yaitu yang pertama adalah mereka yang berada di garis terdepan.
Yaitu tenaga medis, kedua lansia, dan ketiga penduduk yang berada di kota-kota kumuh. Let's say you have 50 or 100 million doses at the end of this year. Okay, how should the world share that?
ketiga lansia tentu saja pekerja di depan pekerja kesehatan dan juga tiga tiga pembantuan pertama yang berada di kota tersebut yang paling beres risiko seperti yang kita lihat
Indonesia setidaknya membutuhkan sekitar 340 juta vaksin untuk 170 juta jiwa warganya.
Pertanyaannya adalah apabila vaksin dihasilkan dari negara maju, apakah Indonesia sebagai negara berkembang akan mendapatkan akses yang setara?
Di sinilah diplomasi vaksin perlu melakukan sedikit maraton.
Sejak awal pandemi, diplomasi Indonesia fokus untuk memastikan akses vaksin.
Termasuk pembelian obat secara business to business atau B2B dan government to government atau G2G.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi menyebutkan proses vaksin bisa menjadi game changer.
Oleh karena itu, prinsip-prinsip soal akses vaksin harus terus didengungkan untuk mendapatkan dukungan yang luas.
Salah satu alasan mengapa Indonesia
Menjadi co-sponsor resolusi tersebut adalah adanya paragraf tentang obat dan vaksin yang menyerukan.
Dilakukannya pengembangan, pengujian, dan produksi massal obat dan vaksin COVID-19 yang aman, efektif, dan terjangkau.
Diberikannya akses yang tepat waktu, setara, dan terjangkau.
Terhadap obat dan vaksin, dan diterapkannya fleksibilitas terkait dengan hak paten.
Retno Marsudi menambahkan kesetaraan vaksin setiap negara adalah keharusan.
Kolaborasi internasional dan nasional adalah kunci.
Karena tidak ada satu negara pun yang dapat menghadapi pandemi sendiri.
Dan optimisme adalah jati diri.
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.